Ya? Siapa perempuan itu yang sama dia?
Hampir aja ketabrak motor.
Ya kamu juga kalau ngasih yang bener dong.
Aku pamit dulu.
Kalau itu memang cincinnya Randy.
Kenapa kamu sampai segitunya ngejar cincin itu, Al?
Kenapa Aldebaran bisa berduaan dengan perempuan lain seperti itu?
Siapa perempuan itu?
Apa Andin tahu?
Apa kamu kepikiran karena ngeliat Aldebaran tadi ya?
Sampai-sampai kamu nyari jalan pulang itu beda sama jalan yang biasanya.
Ini lebih jauh loh sayang pulang.
Aku gak jadi ke tempat Reina.
Karena ada Aldebaran.
Lebih baik aku nggak ngomong ke mama soal Rena deh.
Jadi jauh jalannya.
Maaf ya aku jadi gak fokus.
Apa lebih baik aku ngasih tahu ke Andin soal Aldebaran dengan perempuan tadi?
Ini bukan urusan aku.
Waalaikumsalam. Maaf ya, Pak Bos.
Kemaleman.
Andin nggak pulang-pulang. Ya nggak.
Apa-apa. Ada yang perlu saya bantu lagi? Nggak ada, Ren. Sini, Nak. Aduh, aduh, aduh.
Kalau begitu saya permisi ya, Pak.
Mama udah tidur.
Yaudah kalau gitu Pak Bos.
Pulang aja deh, Pak.
Udah kemalaman juga.
Takutnya Andin nungguin, Pak.
Insya Allah bisa.
Tenang aja, Pak.
Telepon kalau ada apa-apa.
Pak. Tapi.
Maaf, maaf, Pak. Saya mau nanya itu sebenarnya.
Bu Rosa tuh kenapa ya? Kok
Saya kasihan banget lihat ya, Pak.
Mama saya itu ada riwayat depresi.
Makanya sampai detik ini saya belum kenalin dia ke Andin.
Ya udah, saya pulang ya.
Iya, Pak. Hati-hati, Pak.
Oh, jadi ternyata itu tuh alasannya Pak Bos kagak nemuin Bu Rosa sama Andin.
Padahal mah ditemuin juga kagak ngapa.
Andin pan baik orangnya.
Dia pasti paham dah.
Terus juga mau ngerawat ibu mertuanya juga.
Mbak Andin kasihan banget sih.
Akhirnya pulang juga.
Dari mana tuh kok baru kelihatan?
Suka-suka saya dari mana?
ini kan rumah rumah saya bukan rumah kami
Kenapa ngatur-ngatur?
Enggak gitu, Mas.
Mbak Andin itu loh.
Ya iku lho, Mbak Andin.
Mas, tak liatin Mbak Andin.
Lihat Mbak Andin, Mas. Kasian kan? Kiki paham maksud.
Nggak boleh lihat.
gigi harus pergi ya
Mas, kamu baru pulang? Mas, ini kayaknya udah mau pagi.
Mas? Jam berapa sekarang? Handphone aku mana ya? Ini. Tuh Mas, sudah pagi, kamu baru pulang.
Katanya mau jadi istri yang baik.
Omongan suami aja nggak dipercaya.
Aku percaya kok, Mas, sama kamu.
Yaudah sekarang kamu istirahat.
Selamat malam, Mas.
Makasih ya, Mas.
Kamu udah selalu bikin aku yakin, Mas.
Kalau kamu cuma buat aku.
Selamat malam ya.
Lain kali jangan tidur di lantai ya.
Bukannya Roy mau ke sini nanti ketemu aku.
Iya, gak ada apa-apa dengan Roy, Tante.
gak usah mikir yang aneh ya
Kita cari Roy yuk.
Tante tenang dong, Tante.
Iya, tenang dulu, Tante.
Nanti kita ketemu Roy ya.
Tante harus tenang dulu, oke?